Setelah melakukan serangkaian penyelidikan terkait adanya laporan tindak pidana asusila.
Terhadap tiga orang santriwati di salah satu pondok pesantren modern.
Di kawasan Ciparay, Kabupaten Bandung beberapa waktu lalu.
Petugas kepolisian dari Satreskrim Polresta Bandung.
Menangkap pria berinisial H, 39 tahun, dan ditetapkan sebagai tersangka.
Mirisnya, H yang juga sudah memiliki istri dan anak ini.
Merupakan pemilik sekaligus pimpinan pondok pesantren.
Tempat tiga santriwati yang menjadi korban asusila tersebut menuntut ilmu.
Semua dilakukan pelaku di dalam ruang kerjanya.
Adapun ketiga korban yang merupakan anak didiknya sendiri.
Yang masih berusia 17, 15, dan 14 tahun.
Adapun modus yang digunakan H dalam melancarkan aksinya.
Yakni memanggil para korban secara bergantian ke ruang kerjanya.
Dan berpura-pura akan memberikan tenaga dalam. Baik, ini bisa
Serta mengusir roh jahat yang ada di dalam tubuh para korban.
Saat korban lengah, tersangka H kemudian melakukan persetubuhan.
Dan pencabulan terhadap ketiga korban secara bergantian.
Dan berulang-ulang dalam rentang waktu tahun 2000. Tiga orang ini.
hingga akhir tahun 2021 lalu.
kemudian apa yang dirasakan sekarang setelah melihat dampaknya seperti ini

Kini ketiga korban masih menjalani trauma healing dengan didampingi oleh Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Serta P2TP2A Kabupaten Bandung.
Sementara tersangka H terancam kurungan 15 tahun penjara. Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.